Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Pada penerapan masa transisi, beberapa klaster baru ini juga bermunculan ya.
Beberapa waktu yang lalu kita sempat dengar banyak sekali ada klaster perkantoran.
Sampai ada juga klaster restoran.
Setidaknya ada dua rumah makan, yang satu di Jawa Barat, yang satu lagi di Jawa Timur.
Yang sudah dinyatakan sebagai klaster rumah makan.
Usai pemiliknya meninggal dunia karena COVID-19.
Lalu sebenarnya bagaimana ya protokol untuk aman bisa berada di rumah makan?
Yang pasti yang utama adalah kewaspadaan kita harus selalu ditingkatkan.
Sebelum kita membahas lebih lanjut tentang bagaimana untuk selalu waspada.
Saat berada di restoran atau di rumah makan.
Kita akan simak terlebih dahulu data COVID-19 di Indonesia di hari ini 5 Agustus 2020.
Ada penambahan kasus konfirmasi positif dibandingkan hari sebelumnya.
Dilaporkan ada 1.815 orang.
Sehingga total kasus positif COVID-19 di Indonesia yang terkonfirmasi
Ada 116.871 orang.
Sementara itu, di antara lebih dari 116 ribu orang ini,
Ada 37.530 yang sedang dalam perawatan.
Dan 5.452 orang lainnya ini sudah meninggal dunia.
dan yang sembuh angkanya di tujuh puluh tiga delapan ratus delapan puluh sembilan
Jadi dibandingkan kemarin ada penambahan.
Ini 1.839 orang yang berhasil sembuh.
Dari COVID-19 di Indonesia.
Data ini kami dapatkan dari covid19.go.id.
Di antara lebih dari 116 ribuan orang tadi yang dinyatakan positif.
Ini beberapa di antaranya ada di klaster yang satu ini.
Setidaknya kami sudah merangkum, ini dia ya.
Data yang kami dapatkan dari cnnindonesia.com.
Pada 2 Agustus 2020 lalu.
Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan.
COVID-19 Kota Bogor.
Yang juga merupakan wakil wali kota dari Bogor.
Deddy Arahim ini mengonfirmasi.
Sebuah rumah makan di Kota Bogor, Jawa Barat.
Yang bernama Pondok Bahrain.
Ini menjadi klaster baru penyebaran COVID-19.
Pemiliknya terinfeksi COVID-19 dan meninggal dunia.
Rumah makan ini pun ditutup.
Ditutup selama 14 hari.
Sejak 31 Juli 2020 lalu.
Dan setidaknya hingga hari ini.
Sudah ada 8 orang yang positif COVID-19.
Gitu ya, untuk di rumah makan ini di Jawa Barat.
Selain di Jawa Barat,
Restoran di Jawa Timur yang juga menjadi klaster rumah makan.
Restonya ini sudah ditutup.
Yakni rumah makan Rawon Nguling di Probolinggo, Jawa Timur.
Sudah ditutup sementara.
Dan di sini sudah dinyatakan ada 8 orang juga.
Yang dinyatakan positif.
Usai menjalani tes swab.
Dan kita akan simak update terbarunya.
Terkait dengan klaster rumah makan Rawon Nguling.
Enam pasien positif COVID-19 dari klaster rumah makan Rawon Nguling.
Kabupaten Probolinggo dirawat intensif.
Tim medis Dinas Kesehatan setempat.
Di rumah pengawasan khusus pasien COVID-19.
Di Jalan Raya Pantura Gending, Kabupaten Probolinggo.
Sebelumnya keenam pasien positif tersebut.
Sempat dirawat di ruang isolasi RSUD Tongas.
Kondisi keenam pasien saat ini mulai membaik dan stabil.
Dari hasil tracing tim Satgas COVID-19.
Empat karyawan rumah makan Rawon Nguling di karantina.
Dan telah melakukan swab test.
Saat ini mereka sudah dilakukan swab.
Dan sampai detik ini.
Hasilnya belum ada.
Kita menunggu moga-moga hari-hari ini bisa sudah ada hasilnya.
Kita melakukan isolasi ketat.
Diawasi oleh puskesmas setempat.
Ibu dan anak pemilik rumah makan Rawon Nguling.
Yang berada di jalur Pantura Desa Tambakrejo.
Kecamatan Tongas, Probolinggo meninggal dunia.
Setelah terpapar COVID-19.
Enam anggota keluarga ini juga positif COVID-19.
Sang ibu meninggal terlebih dulu pada 2 Agustus lalu.
Disusul anak keduanya sehari kemudian.
Ibu dan anak ini terkonfirmasi positif COVID-19.
Dari hasil swab test yang dilakukan gugus tugas penanganan COVID-19.
Rumah makan yang pernah dikunjungi Presiden keempat RI.
Abdul Rahman Wahid dan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono itu pun.
Ditutup selama 14 hari.
Ya, bicara tentang makan langsung di rumah makan.
Langsung di tempatnya ini.
Memang sebaiknya kita hindari ya.
Karena apa? Karena itu juga berpotensi untuk kemudian.
Bisa menjadi sarana untuk menyebarkan virus corona.
Jika memang Anda harus makan di tempat makan.
Atau di restoran tersebut.
Sebaiknya Anda mematuhi protokol-protokol kesehatan.
Seperti yang dilansir oleh
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia berikut ini.
Ini dia aturan.
Protokol kesehatan, adaptasi kebiasaan baru rumah makan.
Bagi pelaku usaha.
Dan saya tambahkan di sini.
Tidak hanya pelaku usaha saja.
Karena pengunjung dan pekerja juga harus.
Mematuhi aturan ini.
Kami sudah merangkumnya untuk Anda.
Yang pertama, pastikan Anda selalu
Dalam keadaan sehat.
Pekerja, kemudian pengunjungnya atau pembelinya.
Juga harus sehat nih ya.
Saat Anda berada di sana.
Berupa demam, batuk, pilek, nyeri tenggorokan.
Apalagi kalau merasa punya kontak positif.
Kontak dengan pasien positif.
Sebaiknya tidak boleh masuk.
Atau tidak datang ke area tersebut ya.
Dan aturan ini lagi-lagi berlaku.
Bagi pekerja dan pemilik restoran juga.
Untuk menyediakan sarana cuci tangan.
Di pintu masuk.
Dan wajib untuk melakukan pengecekan suhu.
Bagi setiap orang yang akan masuk di sana.
Tidak hanya pengunjung saja.
Tapi juga pekerjanya.
Dan ini dia.
Sudah jadi kewajiban untuk kita semua.
Tidak boleh ada penyajian makanan secara prasmanan.
Mungkin beberapa dari Anda.
Sempat recall ya.
Sepertinya ada beberapa restoran nih.
Yang masih menyajikan makanan secara prasmanan.
Balik lagi ke Anda.
Bijaklah dalam memilih restoran.
Sebaiknya adalah menu ini juga bisa diakses.
Dengan sistem barcode.
Dan pastikan juga.
Sebaiknya Anda sudah tahu.
Ingin memesan menu apa.
Dan ini gunanya adalah untuk mengurangi risiko penularan.
Untuk tidak berlama-lama di lokasi tersebut.
Dan yang selanjutnya.
Ini juga penting untuk dilakukan.
Sebaiknya tidak boleh menggunakan alat makan bersamaan.
Gunakanlah yang sekali pakai.
Memang ini seperti apa yang dianjurkan.
Oleh Kementerian Kesehatan ya.
Dan pekerja juga yang ada di sana.
Harus untuk bisa menggunakan sarung tangan.
Kemudian juga penjepit tangan.
Mulai dari proses persiapan.
Saat melayani atau menyajikan makanannya juga.
Dan juga sarung tangannya wajib untuk diganti.
Protokol lain atau hal-hal lain yang wajib kita lakukan?
Lagi-lagi ini tidak hanya untuk pelaku usaha ya.
Tapi juga pengunjung.
Dan juga untuk pemilik ya.
Jaga jarak ini.
Saat Anda antri?
Dan juga saat bayar begitu ya.
Kalaupun saat bayar.
Juga ini bisa berkaitan dengan yang satu ini.
Ada pembatasnya di sini ya.
Antara kasir dan juga pengunjung atau pelanggan.
Yang akan melakukan pembayaran begitu.
Dan yang juga bisa dilakukan.
Atau wajib untuk dilakukan oleh pemilik usaha.
Ini adalah melakukan disinfeksi.
Secara berkala harus dilakukan.
Setidaknya minimal 2 kali dalam sehari.
Mulai dari saat dibuka maupun ditutup.
Dan harus diingat bahwa
Memiliki risiko penularan yang lebih rendah.
Jika dibandingkan dengan indoor.
Kita harus perhatikan konsep.
Durasi dan juga jarak.
Saat Anda berada di suatu restoran.
Lihat dulu sekeliling.
Sirkulasi udaranya seperti apa.
Dan paparan sinar mataharinya juga seperti apa?
Dan yang pasti yang tadi saya sebutkan ya.
Kalau kita di outdoor.
Itu risiko penularannya lebih rendah.
Dibandingkan di indoor.
Tapi bukan berarti tidak ada risiko penularan.
Dan selanjutnya ini.
Yang harus kita lakukan?
Menggunakan pembayaran non tunai.
Kalaupun harus bayar dengan uang tunai.
Pastikan Anda langsung mencuci tangan dengan air mengalir.
Dan juga sabun.
Dan yang terakhir.
Upayakan untuk selalu drive thru.
Atau delivery saja ya.
Kalau kita bicara soal jumlah kasus konfirmasi COVID-19 ini kan.
Masih terus bertambah di Indonesia ya.
Dan pada masa penerapan transisi ini.
Beberapa klaster baru juga muncul.
Mulai dari perkantoran.
Sampai ke klaster restoran.
Yang baru saja kita bahas.
Dan terus terapkan protokol kesehatan.